Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan. Masjid Istiqlal menggelar
Istiqlal Halal Expo 15 hingga 24 April untuk bisa mengampanyekan gerakan beli produk halal Indonesia.
Kegiatan ini pun sekaligus menjadi expo pertama kalinya sejak Masjid Istiqlal berdiri.
Istiqlal Halal Expo digelar di pelataran Masjid Istiqlal pada 15 hingga 24 April 2022.
Ada lebih dari 100 UMKM yang menjajakan produk halal, mulai dari makanan, hias, dan hingga juga pakaian ya.
Dan selain pameran, dalam kegiatan ini pun menyediakan layanan gratis untuk konsultasi sertifikasi halal.
Serta pembiayaan izin edar. Kegiatan ini juga menjadi expo pertama sejak Masjid Istiqlal berdiri.

Ini test case untuk mengukur kapasitas kami ya.
Dan insya Allah nanti kalau perlu itu menjadi expo permanen di sini.
Jadi bukan hanya hari ini Ramadan ini, tetapi bagaimana memberikan pelayanan terhadap masyarakat kami.
Space kami cukup luas. Insya Allah ini akan cukup menjadi 13 hektar Istiqlal ini.